TNI Angkatan Udara kembali mengerahkan sejumlah alutsista untuk membantu korban bencana banjir di Kalimantan Selatan.
Pada Sabtu pagi 16 Januari, Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Udara Marsma Indan Gilang Buldansyah.
Mengatakan pihak yang menurunkan pesawat angkut C-130 Hercules, pesawat A1327 dan A1330 dari Skuadron 31 dan 33 Bandara Halim Perdana Kusuma.
Pesawat tersebut membawa logistik berupa bahan makanan serta perahu karet.
Tak hanya itu, TNI AU juga mengirimkan 243 tenaga kesehatan.
Hari ini kita sudah memberangkatkan satu C-130 Hercules. Ya. Ini sesuai petunjuk Presiden untuk salah satu respon awal.
Basarnas, kemudian dari Paskas, dari Perbekalan Angkatan Darat, mengirimkan perahu karet dan kita bawa ke Kalimantan Selatan. Ya.